Sebuah komunitas motor trail di Madiun punya cara ekstrim dalam menyalurkan hobinya di waktu luang.
Mereka gemar menjelajahi hutan dan medan terjal sambil berwisata alam.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya. Beginilah aksi puluhan komunitas trail saat akan memulai petualangannya menjelajahi hutan pinus di lereng Gunung Wilis, Madiun. Para penghobi olahraga
Seperti itulah yang dicari para penggila motor balap ini.
Bermodal nekat dan keterampilan yang cukup.
Satu persatu para peserta memacu motor trailnya untuk menaklukkan tanjakan demi tanjakan.
Dan bisa ditebak, kondisi jalan yang licin dan menanjak membuat banyak peserta terjatuh bersama motornya.
Bahkan ada sebagian peserta yang keluar jalur.
Pertama tujuan kita ya.
Untuk memperkenalkan hutan kita, juga memperkenalkan suatu tempat wisata.
Dan yang paling penting kita nggak terlalu urakan di jalan raya.
Dari puluhan peserta yang ikut berpetualang.
Ada pemotor yang usianya paling tua, yakni Suhartono, 68 tahun.
Dan seorang gadis belia berusia 14 tahun.
Menurut Maya, ia bergabung dengan komunitas trail karena memang menyukai tantangan dan alam.
Cuma bodoh biasa.
Nggak takut, Mbak, dengan resiko misalkan jatuh atau gimana itu, Mbak?
Aksi petualangan komunitas trail ini tidak hanya sekedar menyalurkan hobi.
Namun kegiatan ini juga untuk memperkenalkan wisata alam lereng Gunung Wilis lebih luas lagi.
Inam Tohari, Madiun.